Momen Idul Adha merupakan salah satu momen untuk makan-makan bersama-sama. Hari ini kami
Berkesempatan langsung untuk belajar cara mengolah daging dari ahlinya. Ini chef, daging kambing kita.
Akan olah hari ini. Kali ini daging kambing akan diolah menjadi kambing lada garam. Hidangan ini
Dipilih karena praktis dan dapat menghilangkan bau khas daging kambing yang biasanya kurang.
Disukai. Adapun bahan yang diperlukan adalah kapulaga, kunyit, jinten, ketumbar, kayu manis, dan
Cengkeh. Daging kambing diungkep bersama rempah-rempah ini selama 1 hingga 2 jam. Selanjutnya.
Tumis tepung roti, cabai, garam, dan dicampur dengan daging kambing yang telah digoreng. Bisa juga dari.
Bisa juga dengan jahe, bisa juga dengan rempah-rempah yang kuat. Menurut ahli gizi Ati
Nirwanawati, sebaiknya hindari kombinasi daging dan lemak. Dan yang juga penting, hindari mengkonsumsi
Daging secara berlebihan. Baiknya porsi lemaknya jangan terlalu banyak, satu. Kemudian diolahnya jangan
Terlalu lama. Kayak rendang kan bisa jam-jaman ya. Kemudian penggunaan santan juga.
Kalau bisa dihindari. Ati menambahkan saat mengkonsumsi daging kurban sebaiknya lengkapi dengan
Sayuran dan buah-buahan agar lemak dari daging diseimbangkan dengan serat. Nur Aspasia, Nedi Pranedia, Jakarta.